Ratusan buruh lintas serikat sekota Tangerang, Banten.
Melakukan sweeping ke sejumlah industri.
Yang kedapatan masih melakukan produksi Selasa siang.
Mereka menghentikan paksa produksi dan mengajak buruh yang masih bekerja.
Untuk turun ke jalan menyuarakan penolakan terhadap Undang-Undang Cipta Kerja.
Buruh melakukan sweeping dengan mendatangi satu persatu pabrik.
Yang mereka lintasi untuk memastikan seluruh aktivitas produksi berhenti.
Bahkan aksi ini dilakukan buruh hingga memasuki ruang produksi.
Aksi buruh ini tidak mendapatkan pengawalan ketat pihak kepolisian.
Sehingga buruh dengan leluasa melakukan aksi sweeping.
Aksi buruh berlangsung aman.
Kegiatan berjalan dengan kondusif.
Kita juga sudah menghimbau kepada teman-teman dari buruh.
Untuk kegiatan kondusif dan tetap menjaga protokol kesehatan.
Kecewa dengan disahkannya Undang-Undang Cipta Kerja.
Sejumlah buruh di kawasan industri Pulau Gadung, Jakarta Timur.
Yang tergabung dalam Serikat Pekerja Logam, Elektronik, dan Mesin.
Melakukan aksi demo serta mogok kerja pada Senin siang.
Aksi mogok kerja dilakukan dengan orasi di pabrik masing-masing.
Dan dilanjutkan dengan memutari kawasan industri Pulo Gadung.
Buruh diizinkan aparat keamanan untuk melakukan aksi di kawasan industri Pulo Gadung.
Namun dilarang menuju ke gedung DPR MPR.
Harapannya dengan protes mogok nasional.
Harapannya adalah didengar dan bisa diurus kembali.
Tentang Omnibus Law kepada Pak Jokowi.
Agar bisa untuk melestarikan tenaga kerja.
Dicabut dari Omnibus Law.
Aksi mogok kerja menolak pengesahan Undang-Undang Cipta Kerja.
Juga terjadi di Bekasi, Jawa Barat.
Sejumlah buruh di kawasan industri Bekasi.
Berkerumun di depan pabrik masing-masing.
Dan menghentikan aktivitas produksi.
Berdasarkan data Federasi Serikat Pekerja Metal Indonesia Cabang Bekasi,
Ada 350 perusahaan dinyatakan menghentikan produksi.
Akibat aksi mogok buruh.
Jumlah tersebut diperkirakan akan terus bertambah.
Mengingat di Kabupaten Bekasi terdapat 5.000 perusahaan.
Yang tersebar di 8 kawasan industri.
Buruh berencana melakukan aksi mogok nasional selama 3 hari.
Yaitu tanggal 6 hingga 8 Oktober 2020.
Mereka juga mengancam akan menggelar aksi.
Dengan mengepung gedung DPR RI Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.